Kembali menggambarkan beberapa pasal krusial yang sempat dibahas itu dan kira-kira dampaknya, karena ternyata ada beberapa pasal tambahan yang
Menurut kami cukup krusial dan tentunya cukup bisa berdampak pada kinerja KPK ke depannya. Kita lihat yang pertama, yang di sebelah kiri, tabel sebelah kiri adalah Undang-Undang KPK yang baru, tabel sebelah kanan adalah Undang-Undang KPK yang lama. Di pasal 3 yang pertama adalah soal ketentuan bahwa KPK adalah lembaga negara dalam rumpun kekuasaan eksekutif. Ini disebutkan di undang-undang yang baru, sedangkan sebelumnya KPK adalah lembaga negara independen ya, lembaga negara independen bebas dari pengaruh kekuasaan mana pun. Nah, ini yang menarik, lumpur negara eksekutif ini nanti kemudian saya akan tanyakan kepada narasumber dialog.
Apakah seberapa besar pengaruhnya rumpun negara eksekutif?
Apa kemudian kita juga akan melihat pimpinan KPK mulai melakukan rapat dengan presiden?
Karena kan bagaimanapun rumpun eksekutif.
Nanti akan kita konfirmasi soal itu.
Kemudian yang berikutnya.
Jadi pegawai KPK adalah aparatur sipil negara.
Ini kemudian sempat menimbulkan kekhawatiran dan masih menimbulkan kontroversi sampai saat ini.
Pegawai KPK adalah aparatur sipil negara.
Sebelumnya pasal 24 ayat 2 dan 3.
Ditegaskan bahwa pegawai KPK adalah warga negara berdasarkan keahlian.
Ini yang menarik.
Jadi yang kita tahu selama ini pegawai KPK adalah sebuah lembaga yang sangat progresif ya.
Dan melakukan reward and punishment dengan seketika, dengan kilat.
Jadi tidak ada birokrasi yang terlalu panjang.
Seperti mungkin di dalam undang-undang ASN.
Dan kemudian untuk ASN.
Misalnya kita bicara tentang ASN.
Pegawai KPK juga selama ini bekerja tidak terikat dengan aturan ASN.
Juga KPK tidak menganut jam kerja 8 pagi sampai jam 5 sore.
Tidak seperti itu.
Tapi bagaimanapun soal target kerja harus tercapai.
Itu yang selama ini terjadi di KPK.
Dan ini kemudian akan berpengaruh atau tidak.
Seberapa pengaruhnya nanti kemudian akan kita bahas ya.
Kemudian pada pasal 12B, 12C, 12D.
Ini yang mengatur soal penyadapan.
Soal penyadapan diatur sangat ketat dalam undang-undang ini.
Yang paling meresahkan adalah bahwa penyadapan diatur dengan ketat di bawah izin Dewan Pengawas.
Sekali lagi saya garis bawahi.
Izin Dewan Pengawas.
Sedangkan sebelumnya ada pasal 12 saja.
Yang menegaskan di sini ada diberi kewenangan penyadapan.
Penyadapan sebelumnya hanya disepakati antara penyidik.
Kemudian pimpinan KPK tentu saja juga harus tahu soal penyadapan ini.
Tapi kalau misalnya yang sekarang penyadapan harus dilakukan atas izin dari Dewan Pengawas.
Secara tertulis.
jadi anda bayangkan
Jadi pimpinan KPK mengetik surat dulu kepada Dewan Pengawas.
Untuk melakukan penyadapan kepada misalnya A, B, C.
Dalam waktu 1 kali 24 jam.
Kemudian surat izin itu.
Kemudian Dewan Pengawas akan memberikan merespon surat izin itu.
Anda bayangkan ketika zamannya sekarang.
Semuanya sudah punya telepon genggam.
Kemudian itu bisa menyebar ya.
Itu kemudian yang juga dikhawatirkan bisa terjadi.
Kalau misalnya istilahnya kalau.
Mampir sesedikit mungkin meja.
Hal itu bisa dicegah untuk tidak menyebar terlalu banyak.
Tapi bagaimanapun juga harus ada izin dewan pengawas.
Dewan pengawasnya kemudian rapat.
Dan segala macam baru mengeluarkan izin.
Tentunya ada kemungkinan-kemungkinan bahwa untuk penyadapan itu bisa bocor.
Ya, kita lihat yang berikutnya.
Yang berikutnya adalah soal pasal 21 ayat 4.
Pasal 21 ayat 4 sebelumnya adalah pimpinan KPK adalah penyidik dan
Para pimpinan KPK ini melakukan kegiatan pro justisia ya.
Dan ini tidak akan bisa dilakukan lagi.
Berdasarkan Undang-Undang KPK yang baru.
Karena pimpinan KPK tidak lagi sebagai penyidik dan penuntut umum.
Ada beberapa pertanyaan sih yang ada di kepala saya.
Apakah ini berarti pimpinan KPK tidak bisa lagi menandatangani surat-surat perintah penyidikan?
Karena kan bagaimanapun tidak melakukan pro justisia.
Pencegahan pun juga ada hubungannya dengan pro justisia.
Jadi ada kemungkinan pimpinan KPK nantinya hanya bersifat administratif saja.
Nah, itu dia.
Itu nanti kita harus konfirmasi.
Saya akan konfirmasi lagi dengan narasumber yang mengerti soal hukum.
Nanti akan kita bahas soal ini.
Soal dewan pengawas.
Di undang-undang sebelumnya tidak ada dewan pengawas.
Ini yang spesial, yang paling baru.
Ada dewan pengawas dipilih oleh presiden.
Menggunakan panitia seleksi.
tugasnya dewan pengawas
Dewan Pengawas adalah memberikan izin.
Izin menyadap, izin menggeledah, dan izin menyita.
Siapa saja dewan pengawas?
Tadi baru saja ada pernyataan dari Menteri Hukum dan HAM.
Bahwa isinya Dewan Pengawas itu adalah terdiri dari akademisi.
Tokoh masyarakat dan juga aparat penegak hukum.
Artinya ada polisi dan juga jaksa di sana yang kemungkinan besar juga mengerti soal penyidikan.
Dan juga penuntutan dan lain sebagainya.
Jadi itu yang akan.
Siapa saja itu yang akan menjadi dewan pengawas.
Dan yang menariknya lagi, Dewan Pengawas juga memberi laporan hasil evaluasi setahun sekali kepada Presiden dan DPR.
Sekalipun memang tadi Menkumham mengatakan tidak bertanggung jawab kepada presiden.
Tapi ada evaluasi yang dilakukan.
Dan laporan evaluasi itu kemudian disampaikan kepada Presiden dan DPR.
Oke, yang berikutnya yang mungkin juga tidak agak miss kemudian menjadi perhatian kita.
Selama ini adalah soal pasal 11.
Di pasal 11 huruf E yang sebelumnya.
Jadi ada beberapa kasus korupsi yang bisa ditangani oleh KPK.
Di antara kasus korupsi yang melibatkan kepolisian di pasal 11 huruf A, B, C.
Aturannya di situ ya.
Huruf A, kasus korupsi yang bisa ditangani KPK adalah yang melibatkan aparat penegak hukum.
Kemudian penyelenggara negara.
Dan huruf B-nya adalah KPK bisa menyelidiki kasus yang meresahkan masyarakat.
Nah, di undang-undang yang baru.
Ya, huruf B, ayat B ini dihilangkan.
Jadi KPK tidak bisa lagi menyelidiki korupsi yang meresahkan masyarakat.
Dan kemudian ke mana kasus korupsi yang meresahkan masyarakat itu bisa kemudian ditangani oleh kejaksaan dan kepolisian.
Jadi KPK sekali lagi hanya akan menangani korupsi yang melibatkan aparat penegak hukum dan penyelenggara negara.
Dan merugikan negara minimal 1 miliar rupiah.
Oke, yang berikutnya kita saksikan, kita lihat ya.
Pasal 6 huruf A.
Ini soal tugas ya.
Jadi kalau misalnya di pasal 6 huruf A di undang-undang yang lama.
Di poin yang paling atas itu adalah penindakan pemberantasan korupsi.
Sedangkan di yang revisi, huruf A yang paling awal yang disebut adalah justru pencegahan diutamakan.
Jadi sudah jelas sekali berbeda.
Makanya kemudian para aktivis anti korupsi mengatakan apakah mungkin sudah saatnya untuk mengganti singkatan.
menjadi penyelenggaran negara
Jadi Komisi Pencegahan Korupsi saja, bukan pemberantasan korupsi lagi.
Oke, berikutnya adalah kewenangan SP3.
Kita lihat kewenangan SP3 ya.
Ini pasal 40 sebelumnya tidak berwenang mengeluarkan SP3.
Kemudian sekarang pasal 40 diberi kewenangan untuk mengeluarkan sp 3.
Atau surat perintah penghentian penyidikan dan penuntutan.
Dikeluarkan maksimal jika suatu kasus penyidikan dan penuntutannya tidak selesai-selesai maksimal 2 tahun.
Kemudian yang terakhir pasal 43A, pasal 45A soal penyelidik dan penyidik KPK wajib sehat jasmani.
Ini sebenarnya sudah ada aturannya di undang-undang yang lalu.
Tapi undang-undang yang lalu hanya mengatur soal penyelidik yang wajib sehat jasmani dan rohani.
Tapi sekarang penyidik juga sehat, wajib sehat jasmani.
Oke, jika itu tentu saja masih banyak pertanyaan soal ini, tapi kemudian pertanyaan sekarang.
Yang bagaimanapun ini sudah diketok, sekalipun memang sekarang penolakan juga sudah banyak.
Dan juga sudah ada banyak pihak yang akan mengajukan uji materi, menguji undang-undang ini ke Mahkamah Konstitusi.
Tapi pertanyaan sekarang dalam waktu dekat, bagaimanapun undang-undang ini sudah berlaku.
Dalam waktu dekat dampaknya seperti apa kepada KPK?
Apakah artinya KPK akan sulit bergerak hingga kemudian pimpinan yang baru ini terpilih?
Karena bagaimanapun dewan pengawas belum ada.
Dan itu tentunya akan berpengaruh kepada apa pun keputusan yang diambil oleh.

dalam masa masa ini
Kita akan sekarang berlanjut ke dialog saya.
Bagaimanapun DPR dan pemerintah sudah membuktikan nih Bapak-bapak dalam waktu 13 hari saja.
Sudah bisa memangkas semua kewenangan yang selama ini atau hal-hal spesial yang selama ini dimiliki KPK.
Dan bagaimanapun ternyata bisa dilakukan sekalipun memang sudah ada penolakan.
Tapi seberapa besar dampaknya?
Pak Haryono Umar, mantan pimpinan KPK tahun 2007-2011 sudah hadir di studio.
Terima kasih sudah bergabung.
Dan juga ada Mas Fajri Nursyamsi, Direktur Jaringan Advokasi Pusat Studi Hukum dan Konstitusi PSHK.
Mas Fajri, selamat malam.
Terima kasih sudah bergabung. Saya ke Pak Haryono.
Pak Haryono, pasti sudah kemudian menelaah beberapa undang-undang.
Yang paling, menurut Anda yang paling akan berdampak itu yang mana?
yang paling selama ini kan yang namanya orang orang yang berdampak itu yang mana
Selama ini kan yang namanya orang mau melakukan suap, itu kan prosesnya sangat cepat.
Antara suap, pemerasan, dengan gratifikasi, dengan uang bisnis, kan sama bentuknya.
Nah, untuk membedakan itu adalah dengan melakukan penyadapan.
Nah, tapi sekarang kan penyadapan harus dengan izin.
Padahal yang namanya penyadapan itu sangat amat sangat rahasia.
Yang disebutkan di dalam surat penyadapan itu.
Tidak ada nama orang segala macam.
Nah itulah, jadi kalau umpamanya harus mendapatkan izin dan katakanlah tertulis.
Memang harus tertulis.
Memang harus tertulis ya.
Kemudian harus dijawab juga dengan tertulis.
Tanpa jawaban tertulis KPK tidak bisa melakukannya.
Artinya kalau ini kan nanti akan disampaikan kepada presiden dan presiden menandatangani itu.
Artinya dia sudah menjadi undang-undang.
Begitu sudah menjadi undang-undang, KPK sebagai lembaga yang menjalankan undang-undang.
Harus patuh dengan undang-undang.
untuk undang undang yang baru bukan undang undang yang lama
Artinya sekarang ini pun juga tidak bisa melakukan itu kan?
Karena belum ada.
Dewan pengawasnya belum terbentuk.
Kemudian juga kaitan-kaitan dengan ininya juga apa.
Pegawainya kan lebih banyak yang bukan ASN.
Nah, itu jadi persoalan juga.
Karena kalau umpamanya dilakukan itu bisa terjadi tuntutan.
Termasuk yang di penyidikan.
Penyidik kita itu kan ada dua.
Waktu zamannya saya kan cuma satu.
Sekarang ada dari Polri, ada yang bukan Polri.
Yang disebut dengan penyidik independen.
Kalau umpamanya suatu kasus yang menyidik itu adalah yang bukan ASN ini.
Bukan Polri, ini akan menjadi permasalahan juga.
Artinya tidak sah.
Jadi banyak yang akan terdampak dari undang undang yang baru ini.
Dan kalau misalnya koruptor pasti akan mencari celah-celah itu di dalam undang-undang ini.
Untuk kemudian mempraperadilankan ini semua.
Dan itu merupakan salah satu senjata bagi mereka mereka untuk melemahkan KPK.
Karena semuanya sudah dikepung.
KPK sudah nggak bisa sebebas seperti dulu lagi.
Bebas dalam artian tanda kutip bahwa yang namanya penegakan hukum.
Dulu kan sebelum KPK ada yang namanya KPKPN.
Jadi lembaga yang menghimpun laporan harta kekayaan para penyelenggara negara.
Karena itu tidak efektif.
Maka pada waktu itu pemerintah dan DPR mengatakan kita harus bentuk yang lebih kuat.
Makanya dibuat yang independen.
Kemudian yang pegawainya juga spesifik.
Kemudian masalah penggajian segala macam memang betul-betul dikhususkan untuk lembaga ini.
Dan dia menjadi lex specialis kan undang-undang tersendiri.
Tetapi dengan adanya katanya bahwa KPK memang harus dilakukan perbaikan.
Tetapi perbaikannya kan kita lihat seperti itu.
Jadi artinya walaupun ini memang sudah diketok.
Kita kan nggak bisa macam-macam lagi.
Kecuali nanti dengan GR gitu ya.
Tetapi artinya ya selama mulai dari sekarang ini sampai nanti katakanlah terbentuknya pimpinan yang baru.
Pimpinan baru juga nggak bisa bergerak apa-apa.
Belum ada dewan pengawas.
Kecuali misalnya dewan pengawas dikebut misalnya.
Dan itu nggak mungkin.
Karena kan harus melalui mekanisme fit and proper test segala.
Tetapi khusus yang lain-lain yang mulai dari pengaduan masyarakat, kemudian penyelidikan, penyidikan, penuntut segala macam masih bisa dilakukan itu.
Jadi yang namanya OTT harus diam dulu gitu.
Nggak mungkin OTT dulu karena kekuatannya penyadapan kan bagaimanapun. Oke.
Oke, dampaknya cukup besar. Nanti setelah jeda kita bahas lagi apa saja pasal-pasal yang dikaji oleh Mas Fajri.
Dan juga termasuk soal cacat formilnya pengesahan undang-undang ini.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal undang-undang baru KPK.
Hasil revisi yang hari ini disahkan.
Sayang sekali juru bicara KPK Febri Diansyah masih belum bisa bergabung karena memang saat ini juga masih ada kegiatan dari masyarakat sipil di KPK.
Mas Fajri, kalau Anda lihat dari prosesnya nih.
Kalau Anda kan melihat prosesnya.
Mulai dari dibahas di mulai keluar surpres, kemudian berjalanan sampai 13 hari sampai kemudian disahkan.
Mana yang kemudian dikatakan ada cacat formil dan ini tidak benar prosesnya?
Ya, secara keseluruhan undang-undang revisi apa.
Revisi Undang Undang KPK ini memang sudah bermasalah sejak awal terkait dengan prosedur.
Ada beberapa ketentuan dalam Undang-Undang 12 2011 tentang pembentukan peraturan perundang-undang yang dilanggar.
Sangat terbuka pelanggaran yang dilakukan.
Pertama, terkait dengan undang-undang ini nggak pernah lewat perencanaan.
Jadi kalau perlu dipahami dulu bahwa pembentukan undang-undang itu nggak sembarangan.
Pertama ada dua aspek lah, ada material, ada formil.
Material itu ketentuannya, formil itu adalah tahapannya.
Dan yang membuat suatu undang-undang itu bisa berlaku dan sah adalah dua hal juga.
Pertama, dia disahkan oleh pejabat yang benar, ini dalam hal ini DPR dan Presiden membahas bersama.
Yang kedua adalah sesuai dengan tahapan.
Nah, ada tahapan yang tidak dilalui oleh rancangan undang undang ini.
tidak melalui perencanaan itu ada di pasal empat puluh lima undang undang dua belas dua ribu tujuh belas
Bahwa semua rancangan undang undang yang dibahas itu harus melalui perencanaan.
Catatan kami dari Pusat Studi Hukum dan Kebijakan Indonesia di PSHK.
Melihat bahwa ketika Oktober 2018 ketika pemerintah dan DPR menyepakati prolegnas.
Program legislasi nasional nggak ada judul ini.
Lalu kemudian dievaluasi, ada pidato ketua DPR itu 25 Juni 2000.
Mengevaluasi apa yang masih bisa lanjut karena sisa waktunya tinggal sedikit.
Ada 17 RUU saat itu, nggak ada juga RUU tentang revisi undang-undang KPK.
Lalu kemudian di 1 Agustus, belum ada juga di 1 Agustus nih ya.
Baru muncul di 9 September.
Dan lebih menariknya, RUU ini dianggap sebagai RUU yang namanya kumulatif terbuka.
Dia boleh masuk di tengah jalan karena putusan MK.
Nah, kita harus lihat lagi isinya.
Bahkan isinya substansi dari yang sudah disahkan itu banyak beberapa yang justru bertentangan dengan putusan MK.
Jadi secara legal formal, secara tahapan sudah sangat melanggar berbagai peraturan.
Jadi sangat ugal-ugalan lah kira-kira begitu ya, sangat menabrak beberapa regulasi.
Dalam tahapannya.
Tidak ada rancang undang-undang ini tidak melalui tahapan penyebarluasan.
Di Undang Undang 12 2011 ketentuannya mengharuskan ada penyebar luasan rancangan undang undang.
Sekarang kita lihat fenomena.
Ya.
Ya, sekarang tertutup gitu.
Sekarang lihat fenomena di masyarakat.
Draft itu yang mana yang benar?
Bahkan uniknya presiden dan DPR sekalipun nggak nyambung bahas draftnya gimana gitu.
Ada beberapa hal yang ditanggapi oleh presiden, dianggap itu adalah draft dari DPR, ternyata tidak ada.
Di draft yang tersebar di masyarakat.
Bahkan konsep dewan pengawas sekalipun yang disampaikan oleh presiden itu nggak nyambung dari konsep sama tugas dan kewenangannya.
Ini yang kemudian menjadi pertanyaan pada publik, kenapa harus terburu-buru, kenapa harus melanggar banyak regulasi, dan kenapa harus tidak melalui tahapan yang benar.
Oke, soal dewan pengawas, Anda tadi sudah menyinggung konsepnya dan tugasnya yang kemudian tidak nyambung.
Ya, memunculkan dewan pengawas di dalam tubuh KPK itu sama membentuk lembaga di dalam lembaga.
Ketika lembaga ini didesain sebagai lembaga representatif karena dia dipilih oleh presiden secara politis.
Ada fit and proper test dan lain-lain. Ini menandakan bahwa lembaga ini bukan organ dalam KPK, tetapi dia lembaga sendiri.
Dia dapat legitimasi dari pemegang kekuasaan eksekutif, dia dipilih dari fit and proper test, terbuka, lalu bahkan bukan punya ekspertis hukum.
Karena kalau dewan pengawas ini terkait dengan penyadapan misalkan, ini kan pro justisia.
Katanya akan ada aparat penegak hukum, tapi masih berbeda karena istana bilangnya tidak mau ada jaksa polisi, tapi kemudian Menkumham bilang ada aparat penegak hukum.
Jadi masih blurry juga soal itu.
Memang memunculkan dewan pengawas sebenarnya konsep yang keliru. Kenapa? Karena melihat kalau haruslah KPK diawasi.
Padahal selama ini juga diawasi. Ke mana kalau begitu peran dari DPR? Ke mana kalau gitu peran dari presiden?
Yang sebenarnya bertanggung jawab penuh terhadap pemberantasan korupsi dari hulu sampai hilir di Indonesia begitu.
Selama ini DPR suka manggil KPK, bahkan terakhir di putusan MK dia boleh kena angket. Itu tandanya apa?
Berarti KPK memang diawasi oleh lembaga legislatif. Lalu presiden pun beberapa kali memang bertemu dengan KPK untuk membicarakan pemberantasan korupsi.
Karena pertanggungjawaban secara luas ada di presiden. Jadi saya pikir dewan ini sia-sia satu.
Kedua juga bertentangan dengan beberapa putusan MK yang justru yang menyatakan bahwa KPK ini lembaga independen.
Tidak bisa terikat oleh salah satu kekuasaan atau lembaga yang dibentuk oleh kekuasaan.
Saya pikir di internal KPK sudah cukup baik untuk melakukan penyadapan.
Jadi apa yang dikhawatirkan lalu pembentukan dewan pengawas ini juga menjadi sebuah pertanyaan besar.
Bagaimana ke depan dan jelas dari draftnya ini akan melemahkan.

Tapi mungkin soal lembaga independen itu makanya kemudian.
Muncul soal bahwa KPK berada di bawah kekuasaan eksekutif untuk
Untuk kemudian bisa lebih mudah memasukkan dewan pengawas itu, Pak Haryono, jangan-jangan.
Sebetulnya seharusnya yang perlu diperkuat itu adalah penasihat.
Penasihat di KPK itu dalam rangka untuk memberikan nasihat kepada pimpinan, termasuk yang terkait dengan penyadapan.
Nah, itu kan tidak berfungsi.
Kenapa bukan itu yang diperkuat?
Itu dihilangkan sama sekali.
Nah itu, nah malah dimunculkan lembaga baru.
saya tadi mikirnya baca
Saya tadi mikirnya bahwa yang namanya dewan pengawas itu seperti Komdak sama Kompolnas berada di luar.
Dan dia tidak ikut dalam operasional keseharian organisasi KPK.
Tapi ternyata ikut juga.
Iya, sama seperti umpamanya dewan komisaris.
Dia kan nggak ikut cawe-cawe.
Nah, harusnya seperti itu.
Nah, tapi kalau ini kan dia yang.
Penyadapan ikut, penggeledahan, penyitaan pun juga.
Dia ikut di situ.
Jadi artinya dan posisi dia sama.
Sama antara dia dengan pimpinan itu sama.
Jadi artinya dalam kondisi demikian akan ada terpecah dua ini.
Apakah ikut dewan pengawas, apa dewan ini.
Dan itu dengan satu pimpinan saja, satu nahoda saja, KPK banyak yang ada terbagi-bagi gitu ya.
Apalagi dengan ada dua ini.
Itu yang saya khawatirkan nanti ke depan.
Oke, apalagi apakah kemudian yang ini yang menarik?
Pimpinan KPK tak lagi sebagai penyidik.
Dan penuntut umum. Itu pengaruh langsungnya apa?
Sangat, sangat berpengaruh.
Termasuk tidak bisa tanda tangan sprindik juga? Oke.
Iya, jadi dia hanya semacam koordinator aja.
Padahal yang namanya surat umpamanya dari pengaduan naik untuk menjadi penyelidikan.
Kita sebenarnya rent lead.
Kemudian dari penyelidikan menjadi ke penyidikan.
Kemudian kita menerbitkan.
Surat penyidikan, surat penggeledahan, surat segala macam.
Itu kan semuanya pro justisia semua.
Dan itu harus mereka yang punya posisi sebagai penyelidik, penyidik, dan penuntut.
Kalau sudah tidak lagi, artinya tanpa pimpinan pun bisa dilakukan.
Cukup deputi penindakan.
Dan kalau dia mau izin dari dewan pengawas, pimpinan itu hanya semacam kurir saja.
Tidak ada lagi berarti rapat-rapat.
Yang menentukan yang diskusi-diskusi yang selama ini terjadi di KPK.
Yang gelar perkara itu nggak perlu lagi.
Karena sudah dicabut kewenangannya itu.
Dia bukan penyidik, bukan penyelidik.
Kan nggak boleh dia ikut di dalam pembahasan kasus itu.
Melanggar hukum dia.
Jadi memang fungsi administratif saja ya, Mas?
Ya, jadi memang ketika pasal itu muncul menghilangkan status penyidik dan penyelidik.
Fungsi fungsinya selama ini justru strategis.
Yang kedua, jadi pertanyaan.
Lalu apa maknanya ketua KPK dipilih secara melalui presiden?
Karena kenapa dua fungsi itu dilakukan?
Karena kewenangan yang besar.
Hari ini kewenangan yang besar justru ada di dewan pengawas.
Jadi untuk apa kemudian KPK ini masih dipertahankan seperti KPK yang sebelumnya?
Padahal undang-undang ini melucuti banyak hal yang ada di kewenangan atau tugas.
Yang dimiliki oleh pimpinan KPK saat ini.
Dan itu langsung berlaku sekarang.
Artinya pimpinan KPK yang sekarang juga sudah terlucuti dari hal-hal ini.
Artinya tidak bisa lagi melakukan langkah strategis apa pun.
Begitu diundangkan udah harus.
Akhirnya sekarang sampai Desember nanti ketika penggantian pun.
Karena undang-undang ini langsung berlaku, akhirnya pimpinan KPK yang sekarang sudah tidak bisa lagi ikut.
Katakanlah expose atau apa?
Gelar perkara nggak bisa.
Tanda tangan sprindik juga tidak.
Kemudian menerima berkas-berkas itu, berkas-berkas apa itu.
Mengenai penyelidikan, penyidikan, penuntut dia juga nggak boleh.
Menyimpan itu nggak boleh.
Karena dia bukan, kalau dia melakukan itu berarti kan pelanggaran hukum.
Ada pembocoran dokumen negara.
Sama dengan di KPK itu kan ada bagian pencegahan.
Pencegahan nggak boleh ikut cawe-cawe di bidang itu.
Itu yang terjadi dengan kondisi ini.
Itu sangat sangat melemahkan pimpinan. Pimpinan itu.
Iya, melemahkan pimpinan. Oke.
Selain juga penyadapan yang diatur secara ketat.
Kalau misalnya sekarang mungkin Pak Haryono bisa ceritakan.
Yang selama ini proses yang terjadi di KPK itu seperti apa?
Saya bicara soal katakanlah ASN ya.
Karena bagaimanapun kan teman-teman di KPK, para pegawai KPK ini mengeluhkan sekali soal ini.
Tapi yang selama ini yang terjadi di KPK seperti apa, Pak Aryo?
Kan KPK itu ada jaksa di situ, itu ASN.
Auditor, penyelidik itu juga ASN.
Nah, walaupun sekarang juga penyidik ada juga yang bukan ASN.
Yang di luar itu banyakan yang bukan ASN.
Di deputi indah, deputi pencegahan itu kebanyakan bukan ASN.
Jadi artinya kalau itu nanti diundangkan, mereka nggak bisa bekerja.
Karena mereka tidak legitimate.
Dia tidak apa, walaupun dia berstatus sebagai pegawai.
Tapi dia bukan mereka-mereka yang boleh menjalankan tugas.
Bagaimanapun SK-nya juga belum ada kan berarti.
Oke, oke, baik. Kita sekarang jeda dulu.
Setelah jeda, apa yang bisa dilakukan sekarang untuk menyelamatkan KPK?
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Ya. Lemah.
Ya, kita kembali di CNN Indonesia Prime News.
Saya ke Mas Fajri dulu.
Mas Fajri, apa yang bisa dilakukan sekarang?
Oke, ini sudah langsung berlaku.
Sekarang ada beberapa pasal yang saat ini benar benar mengungkung pimpinan KPK.
Dan KPK juga secara keseluruhan intinya tidak bisa melakukan apa pun.
Mungkin sampai nanti pergantian pemimpin.
Atau sampai dewan pengawas dibentuk.
Tapi yang bisa dilakukan sekarang apa dong?
Selain JR ya mungkin ya.
Ya, secara konsep ketatanegaraan.
Kita tuh punya tiga kekuasaan ya.
Yang berada di sebuah negara itu ya.
Sekarang undang-undang revisi undang-undang KPK ini sudah disepakati oleh dua kekuasaan.
Legislatif dan eksekutif.
Apa yang kesalahan yang dilakukan oleh legislatif ternyata tidak dikoreksi oleh kekuasaan eksekutif, yaitu oleh presiden.
Bersepakat untuk kemudian melahirkan sebuah undang-undang.
Gimana kemudian mengkoreksinya, masih ada satu pilar nih.
Ada satu kekuasaan yudisial, dalam hal ini adalah Mahkamah Konstitusi.
Untuk kemudian judicial review undang undang ini begitu ya.
Judicial review ini ada dua hal yang bisa ditarget.
Yaitu pertama uji formil yang tadi saya katakan sebelumnya bahwa undang undang ini sudah bermasalah secara prosedur.
Banyak hal yang ditabrak, banyak peraturan ditabrak.
Dan bahkan ternyata ini membuktikan kalau buat kami di PSHK membuktikan bahwa sistem internal perundang-undangan di pemerintah maupun DPR ternyata tidak cukup kuat untuk menghalangi hal-hal yang sifatnya kontraproduktif dengan reformasi regulasi.
Ini sangat sangat presiden buruk bagi salah satu visi presiden, yaitu melakukan reformasi regulasi.
Karena regulasi yang ingin dikeluarkan, yang dikeluarkan saat ini justru menabrak banyak hal.
Jadi ini jadi presiden sangat buruk.
Lalu kemudian ada upaya lain sebenarnya yang bisa dilakukan untuk melawan adalah pengaduan ke ombudsman.
Nah, ini yang sebenarnya juga ditunggu untuk dilaporkan karena ada indikasi maladministrasi.
Ada beberapa, tak balik lagi ke prosedur bahwa ada tahapan yang tidak diikuti.
Bagaimana bisa sebuah undang undang dihasilkan sah itu tidak melalui tahapan tahapan yang sudah dilaksanakan.
Sudah diatur dalam sebuah hukum.
Jadi ini yang kemudian akan jadi objek.
Apa yang akan dihasilkan diputuskan oleh Ombudsman nantinya itu bisa berdampak menjadi bukti di uji formil di Mahkamah Konstitusi.
Saya pikir harapan terakhirnya secara hukum ada di situ.
Oke, Pak Umar, bagaimanapun kan ini sekarang sudah ketok palu.
Saat ini juga gelombang penolakan masyarakat sekarang sedang berkumpul di KPK.
Tapi saya penasaran ingin tahu bagaimana suasana psikologis teman-teman yang saat ini berada di dalam KPK.
Satu, mereka akan segera menyambut ketua KPK yang baru yang selama ini bertentangan, berlawanan dengan mereka.
Dua, mereka dikunci sekarang dengan undang-undang yang betul-betul tidak ada lagi ruang untuk bisa bergerak bagi teman-teman KPK yang selama ini gigih berada di jalur yang selama ini dilakukan.
Ini memang sekarang kan kondisi mereka itu mau tidak mau kita katakan bahwa lebih banyak pegawai.

Yang pertama. Kemudian mereka memang bekerja untuk KPK itu dalam sejak awal mereka masuk itu memang untuk KPK.
Untuk pemberantasan korupsi dari walaupun tugasnya berbeda-beda tetapi tujuannya sama untuk memberantas korupsi.
Sehingga dengan kondisi bahwa mereka tidak bisa ngapa ngapain, jadi saya buat apa dong ada di KPK? Itu kan ada konsekuensinya seperti itu.
Berarti sudah ada suara-suara putus asa begitu ketika setelah ini diketok sekarang? Ya, kan.
Mereka nggak bisa bergerak lagi. Jadi artinya memang saya khawatirnya kalau umpamanya sebagian besar itu katakanlah out atau bagaimana, itu kan akan Mengundurkan diri. mengundurkan diri.
Itu akan berbahaya juga untuk lembaga KPK dan untuk negara karena walaupun bagaimana untuk mendidik mereka itu kan nggak gampang.
Itu kan ada yang sudah 12 tahun, ada yang semacam ini.
Untuk menjadikan seorang itu yang mengerti bagaimana proses penegakan hukum itu bukan suatu hal yang mudah juga.
Makanya kan di KPK itu yang uniknya itu adalah penyelidik, penyidik, dan penuntut itu ada dalam satu atap.
Sehingga setiap kasus itu pembahasannya itu selalu bersama sama.
Langsung dari tiga sisi.
Dari sisi.
Supaya nggak ada celah ya, oke.
Dari bagaimana konstruksi hukumnya, bagaimana buktinya segala macam itu sudah dibahas semuanya.
Jadi begitu sampai ke pengadilan dia Conviction. Kuat.
Nah, kalau dengan kondisi yang seperti ini ada rasa ketidakpercayaan satu sama lain akan muncul gitu.
Antara yang mendukung dengan yang tidak mendukung itu kan ada di dalam itu.
Atau mungkin sudah terjadi sekarang?
Iya, memang ada yang mendukung, ada yang tidak mendukung, mau tidak mau.
Nah, jadi dengan ada yang kondisi demikian itu sangat tidak kondusif bagi KPK untuk ke depan menjalankannya.
Dan itu saya rasa mungkin nanti pimpinan yang baru mudah-mudahan bisa mengembalikan.
Tapi memang agak sulit itu mengembalikan bagaimana mereka dalam semangat semulanya itu.
Dan itu saya rasa itu semacam aset.
Sama seperti umpamanya sebuah katakanlah organisasi atau perusahaan yang sudah begitu bagus, kemudian dia bubar.
Kemudian para mereka-mereka yang memiliki keahlian ini kan tersebar di mana-mana.
Dan mereka mungkin juga bingung ya.
Dan mereka-mereka ini yang dia miliki bukan hanya pengetahuan dan skill, tapi attitude, integritasnya.
Itu kan yang mahal.
Kalau ini terus ini saya sayang uang negara sudah dikeluarkan banyak untuk membangun mereka mereka ini.
Artinya sekarang begini, tentu pasti teman-teman KPK sekarang juga sudah mengetahui bahwa ketika undang-undang ini berlaku tidak banyak yang bisa mereka lakukan.
Tidak banyaknya adalah juga termasuk dalam tugas sehari harinya kan.
Itu bagaimana kemudian suasananya?
Tapi kan begini, di dalam undang undang ini kan hanya lebih kepada penindakan.
Pencegahan masih bisa dilakukan. Oke.
Dan penyadapan penyadapan itu bagian dari penindakan juga walaupun deputinya beda gitu kan.
Jadi artinya yang lain lainnya masih bisa berjalan.
Tetapi yang menjadi persoalan satu.
Mereka bukan ASN.
Undang-undang mengatakan harus ASN.
Jadi bagaimana ini prosesnya? Apakah mereka harus di ASN kan atau mencari orang lain menjadi ASN?
Kalau Menpan RB mengatakan ada proses sekitar 2 tahun.
Nah, ini sekitar 2 tahun ini kan rawan celah kemudian untuk digunakan ya, Mas Fajri ya?
Ya, memang perpindahan atau pengalihan status pegawai KPK dari non ASN menjadi ASN ini memang jadi porsi dampak terbesar kalau menurut saya.
Kenapa? Karena terlihat perspektif atau keberpihakan pembentuk KPK pertama itu memang membuat lembaga ini punya sistem tersendiri.
Kenapa? Karena yang dihadapi bukan sesuatu yang biasa gitu.
Kejahatan atau tindak pidana korupsi ini menjadi fokus reformasi untuk diberantas begitu.
Ini terlihat dari desain KPK yang begitu apa tadi mengumpulkan tiga fungsi di dalam, lalu kemudian pegawainya tidak ASN.
Akhirnya rentang kendali pimpinan untuk mengontrol pegawainya itu lebih dekat sekarang itu.
Kalau Pak ASN dia akan jauh karena koordinasinya tidak langsung ada di dalam, kira kira begitu.
Membangun integritas jauh lebih mudah sebenarnya karena dia ada di dalam pengelolaan dan seterusnya.
Dan ini sebenarnya prestasi bagi KPK, bukan malah sebaliknya. Dan itu saling.
Menimbulkan saling mengawasi di antara pegawai, pegawai dengan pimpinan, pimpinan dengan pimpinan.
Tapi kalau itu ASN.
Itu umpamanya bosnya mengatakan. Loyalitas menjadi.
Bosnya mengatakan A, semua oke.
Bosnya mengatakan jangan, semuanya setuju walaupun itu yang nggak bagus.
Betul. Nah, sebenarnya perspektif bahwa tidak seharus semuanya ASN itu juga dipakai oleh Presiden Jokowi hari ini.
Bagaimana misalkan dia membangun tangan kanannya di kantor staf presiden.
Itu tidak semuanya ASN.
Karena dengan kesadaran, dengan perspektif bahwa rentang kendalinya ingin dikelola dengan sendiri begitu.
Agar kemudian lebih cepat, lebih dinamis, lebih apa.
Bisa menjalankan fungsi dengan lebih baik.
Nah, itu perspektif KPK dulu ketika pertama dibentuk.
Dan sekarang diubah justru malah meninggalkan nilai-nilai yang sebelumnya sudah dibangun.
Seakan akan pemberantasan korupsi sudah selesai.
Dilemahkan, lalu kemudian akhirnya konsepnya diganti.
Malah masuk ke dalam pemerintahan yang selama ini justru ingin diberantas korupsi awalnya dari kekuasaan eksekutif.
Mas Fajri, dalam waktu dekat atau sudahkah ada teman-teman yang kemudian berencana untuk
Jelas dalam hal ini masyarakat sipil ingin mengambil peran dalam meluruskan banyak hal.
Dalam aspek pembentukan peraturan perundang undangan maupun dari materialnya.
Kami sangat kecewa bahwa gak banyak sebenarnya masyarakat Indonesia yang paham hukum, kira kira begitu.
Tapi mereka dipertontonkan suatu praktek yang justru meruntuhkan apa yang sebenarnya sudah dibangun dalam dunia akademis begitu.
Jadi ini kekecewaan terberat kami.
Bagaimana pejabat negara yang harusnya jadi contoh.
Ini akan kami sudah sedang persiapkan untuk langsung JR.
Karena uji formil itu ada batas waktunya.
Dan kami akan segera maupun baik formil maupun material.
Oke, baik. Mas Fajri, terima kasih banyak.
Pak Umar, terima kasih banyak sudah bergabung malam ini di CNN Indonesia.
Kami kembali dengan informasi lain, tetap bersama kami.